Kalau menurut Om Dudung, Neng Raya jangan nemuin dulu si Kemot.
Si Kemot teh pikirannya lagi kalut.
Nah, tidak baik kalau orang sedang pikiran kalut ditemuin.
Tunggu aja si Kemot ke sini.
Kan si Neng udah berapa kali dibuat sama Kemot.
Cuma memang dasarnya si Kemot orang baik, dia ngalah.
Sabar atuh, Neng.
Gue pusing sama ini semua, Ki.
Lo temen terlama gue.
Gue harus ngapain sekarang?
Kasih tahu gue harus ngapain sekarang.
Hancur semua kita.
Gue sama Raya juga udah gak jelas, Ki.
Gue yakin juga dia gak maafin gue tuh sampai sekarang.
Klub yang kita bangga-banggain selama ini, Ki. Hah?
Gue udah muak.
Gue udah muak sama mereka semua, coba.
Gue nyesel kenapa gue dulu lebih ngutamain perasaan Raya.
Daripada teman-teman gue sendiri.
Pada lihat apa?
Gue nyaman banget di serigala.
Semua kabur ke geng lain, Ki.
Sampai kabur ke geng musuh kita sendiri.
Lo tenangin diri lo sendiri dong.
Sabar kayak mereka ini.
Kayak ini, anak-anak jalanan.
Yang bilangnya sabar tiba-tiba ngehajar teman sendiri.
Bukan gitu, Mon.
Lu jangan emosi kayak gini dong.
Setiap masalah itu pasti ada jalan keluarnya.
Gak ada gunanya juga kita ikutin hawa nafsu, Mon.
Omongan lu udah kayak Babe Karim aja.
Ini Babe Karim apa Boy yang ngajarin?
Terus gue harus gimana, Mon?
Kalau lu keluar dari AJ Club ya gue juga keluar lah.
Kalau kita keluar.
Anak aja yang lain gak bakal suka.
Dan bakal ada perang dingin antara kita sama mereka.
Gak masalah buat gue, Ki.
Mau perang apa coba? Ah?
Perang gede sekalipun gue hadepin, Ki.
Pokoknya gue mau keluar.
Dan balikin jaket ini.
Kalau ini kemauan lo.
Gue bakal keluar.
Dan balikin jaket ini ke mereka.
Gue hargain keputusan lo, Ki.
Sekarang kita jalan ke rumah Boy.
Man, man, rumah Boy, man.
Gue mau selesain semuanya malam ini juga.
Gue mau balikin jaket ini ke Boy aja.
Gue gak mau ketemu sama dia.
Tapi Mon, sekarang kan udah malam.
Kita balikin ke base camp.
Kita balikin jaket ini secara gentle.
Gue gak mau nunggu besok.
Gue mau selesaiin malam ini juga.
Yang gue kenal.
Lo bukan pengecut.
Dan gue juga gak mau lo dianggap pengecut sama mereka, Mon.
Gara-gara lo balikin jaket ini.
Karena kita harus balikin jaket ini secara gentleman.
Lagian juga lu udah capek, Mon.
Jadi besok aja.

Lo yang atur sendiri.
lo yang atur kapan nih
Harus dibalikin.
Oke, yang jelas nih jaket lo bawa pulang aja.
Udah males ngeliatnya.
Oke, besok gue ke warung Babe.
Pas gue mau ketemuan sama mereka.
Kenapa Mondi jadi kayak gini sih?
Gue yakin Mondi punya masalah lain yang berat banget.
Pikiran pendek, gampang emosi.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Ah.
Punya klien di Amerika kok repot banget ya.
Mana harus ngecek email lagi.
Ciptakanlah cahaya di hatiku ya Allah.
Di lidahku, di pendengaranku ya Allah.
Di penglihatanku ya Allah.
Agar selalu berada di jalan yang Engkau ridhoi ya Allah.
Hamba lagi memohon kepadamu ya Allah.
Agar Reva mendapatkan kebaikan di sekolah barunya.
Dan dilancarkan urusannya.
Terima kasih engkau sudah mengaruniakan anak soleh seperti Boy.
Padahal hamba dan istri hamba.
Masing-masing masih sibuk dengan pekerjaan.
Jika memang nanti hamba berjodoh dengan Reva.
Izinkanlah kami dipertemukan kembali ya Allah. Amin.
Ini Om, dari semalam Neng teleponin Mondi tapi nggak diangkat-angkat.
Neng mau ke rumah Mondi, Om, sekarang.
Kamu teh gimana? Ini teh masih subuh. Oh.
Ya gak apa-apa, Om. Neng khawatir aja, soalnya Mondi gak ada kabar.
Om Diding bisa anterin Neng ke sana gak?
Ayo, cuma pasti ini si Kemot pasti hees ini pasti.
Begini, Neng Raya, ini mah saran dari Om Dudung.
Kalau menurut Om Dudung, Neng Raya jangan nemuin dulu si Kemot.
Si Kemot teh pikirannya lagi kalut.
Nah, tidak baik kalau orang sedang pikiran kalut ditemuin. Begitu, Neng.
Satuju Mas Sardung, Neng, mending engke wae.
Tunggu aja si Kemot ke sini.
Kan si Neng udah berapa kali ribut sama Kemot.
Cuma memang dasarnya si Kemot orang baik, dia ngalah. Sabar atuh, Neng.
Kan si Kemot mah waktu itu juga nyusulin.
Neng ke Bandung waktu pas Neng lagi marah, sok.
Ngabebelaan dari Jakarta ke Bandung.
Tapi kali ini masalahnya beda, Om.
Feeling Neng tuh ngerasain tuh Mondi tuh sekarang tuh berubah beda gitu loh.
Gak kayak dulu lagi. Neng takutnya dia kenapa-napa gitu, Om.
Takutnya dia berubah lagi.
Ya mungkin karena Mondi lagi ada masalah sama klub aja.
Bocin, Ivan, atau ada masalah lain.
Kan Neng gak tahu, Om. Neng tetap harus ke sana.
Ini ada saran juga dari Om Dudung sekarang.
Menurut Om Dudung, si Kemot kan pasti ada teman terdekatnya nih.
Nah, sekarang sama Neng Raya telepon.
Siapa tahu bisa ngasih kabar si Kemot bagaimana bagaimananya.
Ada sih Om, kalau di anak klub aja paling oke.
Kalau gitu Neng coba telepon.
Coba coba. Si Oki mana ya? Oki. Oki eta nu jangkung. Oh, orang Tasik.
Gue mau nanyain Mondi.
Soalnya dari malem gue teleponin gak diangkat-angkat.
Semalam Mondi sama lo gak?
Ya kalau Mondi sih semalam emang sama gue.
Kayaknya Mondi lagi galau berat deh, Rey.
Gitu ya Ki, ya Allah.
Mondi ada ngomong-ngomong apa gitu ke lo tentang gue atau apalah.
Oh, kalau Mondi sih nggak bicarain tentang lo kok.
Cuma semalam dia sempat bilang ke gue kalau dia mau ngundurin diri dari AJ Club.
Iya serius, Ray. Kayaknya sih dia juga udah fix buat keluar dari AJ Club.
Soalnya gue sama Mondi juga udah janjian buat ke base camp, buat balikin jaketnya.
Tapi tadinya sih Mondi minta balikin jaketnya langsung itu ke rumahnya Boy.
Cuma berhubung udah malam, jadi gue arahin aja ke base camp.
Karena kan lo tau sendiri kalau di base camp kan ada babeh gitu kan.
Siapa tahu bisa nengahin Mondi buat sama anak-anak yang lain.
Ya Allah, kok Mondi jadi gini ya?
Gue juga semalam udah bujuk dia, Ray, buat ngambil keputusan ini.
Tapi lo tau sendiri lah Mondi gimana.
Apalagi kalau dia udah punya keinginan dan sekarang juga dia lagi emosi kan.
Ya niatnya sih sekarang gue mau ke rumahnya Mondi, Ki.
Aduh, saran gue sih jangan, Ray. Bukannya apa-apa.
Gue cuma takut aja lo berantem sama Mondi.
Lo tau sendiri kan Mondi sekarang lagi emosian.
Mendingan lu tenangin dulu biar Mondi tenang juga.
Ntar biar gue atur deh buat ketemuan di base camp aja, oke?
Yaudah deh kalau gitu gue titip Mondi ke lo ya, Ki.
Oke, oke. Lo tenang aja ya, Rey.
Neng gak jadi, Om, gak jadi ke sana.
Ntar aja Neng nemuin mondinya di basecamp aja.
Euleuh euleuh eta si Kemot.
Ditambah lagi urusan begini.